Kita akan belajar dari menanam. Ini Pak De. Ya. Mungkin jalan-jalan gitu. Oh, enggak. Aduh.
begini pak deh
Ada yang begitu gemar menyantap.
Namun ada juga yang tidak suka.
Karena aromanya begitu menyengat.
Maupun karena teksturnya.
Ya, meski tidak semua orang gemar.
Dengan buah yang dijuluki si Raja Buah ini.
Bagi para pecinta durian.
Mereka rela loh menyambangi berbagai tempat.
Yang dikenal sebagai wilayah penghasil durian.
Salah satunya di Kecamatan.
Wonosalam, Jombang, Jawa Timur.
Tempat ini ada puluhan kebun durian.
Dengan berbagai varietas buah.
Yang paling dicari.
Apalagi kalau bukan durian musangking.
Saat akhir pekan seperti ini.
Pasar Buah Wonosalam nyaris tidak pernah sepi.
Di tempat ini adalah durian.
Di sini kan memang surganya durian.
Jadi bagaimanapun ya.
Kita orang Jawa harus mencoba durian.
Apalagi di sini duriannya kan terkenal manis-manis.
Ya, memang kan durian Wonosalam terkenal ya.
Terkenal legit. Ya memang tempatnya durian di sinilah.
Harga durian di tempat ini bervariasi.
Mulai dari 30.000 sampai ratusan ribu rupiah.
Untuk satu buah durian.
Tergantung ukuran dan jenis.
Makannya sih enak ya.
Tapi kira-kira mudah nggak ya?
Oke, untuk mendapatkan durian nikmat.
Yang tadi sudah Anda lihat.
Kita akan belajar dari menanam.
Ini Pak De.
Ya. Tunggal cukup, Pak De.
Buah durian yang berkualitas.
Bermula dari sini.
Pemilihan bibit yang bermutu.
Ini dia beberapa syaratnya.
Pilih batang bibit durian yang lurus.
Ini berarti bibit yang sudah siap untuk ditanam.
Dan menjadi indikator pertumbuhan pohon.
Akan lebih maksimal.
Kenapa Pak De harus 10 meter kira-kira?
Sekitar 7 tahun.
Itu kan cabang-cabangnya anu, apa itu?
Kalau kurang dari 10 meter.
Pilih batang yang kokoh dan tidak mudah patah.
Serta memiliki daun yang lebat.
Pelan-pelan, jangan sampai.
Kenapa, Pak De?
Nanti kalau tanahnya pecah,
Ini rawan stres.
Dan syarat ketiga.
Untuk mendapatkan bibit berkualitas.
Seperti tahan hama.
Setiap bulan durian wajib diberi pupuk.
Dengan cara membuat lingkaran.
Ini untuk memastikan agar pupuk terserap.
Hingga ke seluruh bagian akar durian.
Kotoran hewan menyediakan.
Unsur hara yang seimbang bagi tanah.
Struktur tanah pun akan semakin gembur.
Karena kotoran hewan akan meningkatkan.
Jumlah mikroba dalam tanah.
Dan mampu meningkatkan produksi tanah.
Hal lain yang mesti diperhatikan adalah.
Menjaga jumlah cabang pada pohon.
Jangan terlalu banyak.
Pemangkasan perlu rutin dilakukan.
Untuk membuang cabang atau ranting.
Yang tidak bermanfaat.
Hal ini berguna untuk membantu mempercepat pertumbuhan tanaman.
Aduh, kelilipan.
Hal lain yang perlu diperhatikan dari pohon durian ini adalah.
Tunas air atau tunas yang.
untuk membuat tanah yang lebih mudah untuk dikembangkan
Secara vertikal atau menyamping.
untuk membuat tanah yang lebih mudah untuk dikembangkan
untuk membuat tanah yang lebih mudah untuk dikembangkan

Ini kuy. Takut dia.
untuk pembersih bread
Iya.
Pal telepon deh kan siap kan. Ora apa-apa.
Tunas air harus dipangkas karena bila dibiarkan tumbuh hanya menyerap hara dan menjadi inang bagi beberapa hama.
Di Kecamatan Wonosalam tercatat ada setidaknya 200 ribu pohon durian dari berbagai varietas.
Dan sekitar 60% di antaranya adalah pohon yang sudah berbuah atau menghasilkan durian.
Sementara sisanya masih dalam proses pengembangan.
Untuk menjaga agar buah tidak langsung jatuh, kira-kira sebulan sebelum matang, buah durian diikat dengan tali plastik.
Pengikatan ini bertujuan agar buah durian yang telah matang dan terlepas dari batang atau ranting pohon tetap menggantung pada tali sehingga buah durian dapat diambil dalam keadaan utuh.
Ada yang bisa diambil, Pak De?
Itu bisa, ada tiga Mas yang matang Mas.
Itu ya di atas satu lagi ya?
Udah pakai sarung tangan loh. Tetap tajam, Pak De.
Kan. Iki boleh no.
Pasalnya, durian yang jatuh ke tanah dan retak ini akan membuat daging buah terasa masam atau pahit karena terjadi proses.
ini juga bisa dipermentasi pembentukan alkohol dan asam
Dah, ini udah tak potong nih. Dua Pade, udah tak potong Pade. Ya.
Terus sekarang ngapain?
Pegang tangkainya atau dipotong talinya?
Gini, Pak De.
Sini, taruh sini.
Dan di bagian bawah pohon sudah ada dua orang yang bersiap menangkap.
Durian dengan bantuan sepotong karung.
Ketinggian pohon durian bervariasi antara 10 sampai 40 meter tergantung spesies.
Dan ketika tengah memanjat, pastikan batang pohon yang dipijak ini cukup kuat agar tidak terjatuh selama proses panen berlangsung.
Cara nanjaknya piye iki?
Pakai kaki manja.
Ya kalau kaki dulu berarti kepalaku di bawah, Pak De.
Kalau pakai perut namanya melata, Pak.
Pancal lagi kepalaku. Carane piye iki?
Jumlah durian yang dapat dipanen dalam satu pohon.
Masa panen berkisar 60 sampai 70 butir.
Rata-rata berat duriannya 2 sampai 3 kg.
Turunnya gimana nih, Pak De?
Tapi ya kita nggak bisa kemudian yang panen di satu waktu bersamaan.
Memang sengaja oleh para pembudidaya durian ini dibikin berkala.
Ada yang dipanennya kapan, dijarakin.
Supaya nanti ketika lagi musim tidak panen, nah ketika harga durian lagi agak lumayan tinggi,
Tetap mereka bisa menjual.
Nah, ini sudah dipersiapkan tapi belum dipanen.
Biarkan nunggu jatuh alami.
Kata bapaknya sih yang ini 3 mingguan lagi.
Sambil menunggu hujan reda, saya diajak para pembudidaya durian Wonosalam.
Untuk mencicipi durian montong yang kini jadi incaran para wisatawan.
Durian.
Ini adalah kenikmatan yang hakiki.
Manisnya dapet, pahitnya juga ada.
Iya, baru mau ngomong bijinya kecil loh.
Ya, durian lokal Wonosalam terkenal dengan daging buahnya yang tebal.
Dan rasanya yang manis legit dengan sedikit rasa pahit.
Isinya cuma 3, tapi nggak bercanda.
Durian tidak hanya cocok dikonsumsi secara langsung.
Namun juga bisa diolah menjadi berbagai jenis kudapan.
Ini salah satunya, kue lumpur.
Tapi bukan lumpur tanah ya.
Tapi kudapan yang terbuat dari campuran kentang dan tepung terigu.
Mantap.
Cara membuatnya cukup mudah.
Kocok beberapa butir telur dan gula pasir menggunakan mixer.
Kemudian masukkan kentang yang sudah dikukus dan dikupas.
Tambahkan kentang pada adonan yang membuat kudapan yang satu ini menjadi lembut.
Dan bertekstur seperti lumpur ketika disantap.
Tambahkan juga mentega cair secukupnya.
Jangan lupa masukkan durian yang telah dipisahkan dari bijinya.
Terakhir, tambah terigu dan garam untuk menambah rasa gurih pada kue lumpur.
Ada lagi nggak ya?
Mau nggak sampean?
Masak dengan api kecil sekitar 20 menit.
Atau hingga bagian atas kue sedikit mengeras.
Yang menandakan kue lumpur telah matang.
Ini kuliner yang bisa jadi alternatif.
Buat yang mungkin merasa dalam tanda kutip.
Bosan makan durian yang konvensional ya Bu ya. Betul.
Ini bisa dibuat.
Kue lumpur bahannya gampang. Belum.
Dan cukup mengenyangkan.
Karena dia mengandung kentang.
Jadi sudah siap melancong ke kawasan agrowisata Durian Wonosalam.
Untuk menikmati langsung beragam jenis durian yang ada di sini.
Tapi ingat, jangan kebablasan ya.
sebab terlalu banyak menggunakan durian yang ada disini
dan banyak mengkonsumsi durian
Bisa menyebabkan gangguan pencernaan.
Hingga meningkatkan risiko diabetes.
Jombang, Jawa Timur.